Berbicara mengenai tokoh ini, apakah pembentukan tim hukum nasional yang sedang diwacanakan oleh Pak Wiranto?
Apakah memang untuk memberangus suara dari orang-orang, dari tokoh-tokoh ini?
Jadi Pak Wiranto saya kira pikirannya sudah benar sekali.
Mengingatkan, kalian tuh, ini loh aturan, kalau kau bikin gini kau udah melanggar ini, ini, ini, ini.
Ngingatin tuh, kan baik.
Lah kalau kau nggak juga ya kita juga nanti akan lakukan ini.
Nanti jangan kau bilang kita kriminalisasi.
Nah, itu sekarang yang ramai, Pak.
Dianggap ini kemudian proses kemunduran dari demokrasi.
Lah mestinya gimana?
Kak, yang bikin undang-undang ini siapa?
Yang bikin kan parlemen. Parlemen itu siapa? Kan kita.
Lah kita ini kan wujud yang mengimplementasikan peraturan dan perundang-undangan itu.
Kalau kita nggak lakukan, kita melanggar undang-undang.
Dia tidak boleh ada ragu mengenai itu.
Asal ya jangan mencari-cari tadi kesalahan-kesalahan. Saya tidak setuju itu.
Tapi kalau sudah sangat jelas melanggar peraturan perundang-undangnya, harus tindak sesuai dengan aturan peraturan perundang-undang.
Tidak boleh ada ragu itu.
Saat ini kondisinya cukup mengkhawatirkan tidak, Pak?
Statement-statement dari para tokoh yang kemudian dianggap.
Kita lihat aja nanti batas gerak maju sampai di mana.
100% akan dibentuk?
Tim hukum nasional itu?
Udah jalan.
Sudah jalan.
Ya mereka saya kira tinggal soal waktu aja.
Pak Luhut, saya tahu hubungan Pak Luhut dengan Pak Prabowo cukup dekat begitu.
5 tahun yang lalu juga Pak Luhut memiliki peran untuk mencairkan suasana.
Di tahun ini Pak, apakah Pak Luhut akan kembali mengambil peran itu?
Enggak juga, saya nggak ada pernah ngambil peran.
Saya sudah selesai tahun 2004.
Ya kami telepon-teleponan.
Kami janjian makan di restoran di sini.
Ya ketawa-ketawa makan ya.
Ya sudah, setelah itu baik-baik lagi.
Apa yang Pak Prabowo ini ya ini.
Nggak ada. Kenapa sih mesti?
Kenapa kita mesti hidup bawa dendam ya?
Saya sepakat dengan itu.
Untuk tahun ini bagaimana, Pak?
Sama aja nanti kapan ada waktunya.
Saya akan telepon lagi ya kita tunggu.
Memang ada saya dengar kemarin dari orangnya itu.
Tidak setuju katanya orang sekitarnya.
Saya ketemu beliau, ya enggak usah.
Jangan terlalu dibuat serius lah.
Kalau memang belum waktunya.
Semua yang di bawah langit ini ada waktunya.
Kita tidak perlu ada dipaksain.
Artinya tidak perlu terburu-buru.
Memang tidak ditargetkan.
Ya kalau memang ada waktunya ketemu.
Ketemu. Kalau memang belum, belum.
Saya kan sudah sampaikan pesan juga.
Tapi saya tidak akan juga datang.
Minta minta enggak juga.
Pak Prabowo itu saya kira cukup arif.
Dia tahu kok apa.
Dia juga masih kirim pesan ke saya.
Kita masih berhubungan kok. Baik.
Kalau komunikasi dengan Pak Jokowi, Pak?
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi?
Pak Jokowi selalu hormat sama Pak Prabowo.
Pak Jokowi itu orang yang tidak pernah lupa.
Selalu panggil Mas Prabowo.
Ya Mas Prabowo, Pak Luhut ya.
Sudah begitu, selalu masih hormat.
Jadi orang aja yang bikin-bikin aneh-aneh itu.
Baik, Pak, sekarang yang lagi ditunggu publik adalah proses rekonsiliasi.
Sama seperti pertanyaan saya tadi di awal.
Tapi syaratnya adalah dua pintu harus terbuka.
Oke, baik. Dari pihak Anda terbuka.
Bagaimana dari pihak sisi lain?
Bagaimana kemudian merangkul ini, Pak?
Apakah dari pihak pemerintah, dari Pak Jokowi
Akan merangkul, walaupun saat ini komunikasinya.
Tadi Bapak sampaikan relatif tidak bermasalah.
Ya tidak ada masalah.
Apa sih yang masalah?
Kalau bisa baik-baik kan negeri ini negeri kita rame-rame.
Ya kan kita berjuang juga untuk negeri ini rame-rame.
jangan ada merasa mengeluhnya ya kan
Mengklaim bahwa dia yang paling bikin negeri ini loh.
Ya nggak boleh loh.
Jadi kalau mau nanti negeri ini anu, cocok ya baik-baik.
Semua kita kan merintah, kita tahu lah apa yang terjadi.
Saya ini tentara loh.
Bentar aja saya masih kuping saya di mana-mana.
Saya ketawa aja lihatnya, aduh ini orang gitu.
Ini berbicara mengenai klaim, Pak.
Karena klaim kemenangan yang disampaikan Prabowo juga.
Apa ya, menjadi sorotan masyarakat.
Belum lagi kita tahu kemarin terakhir.
Terakhir hasil Ijtima Ulama.
Sampai pada keputusan diskualifikasi Pak Jokowi, mohon maaf. Gini.
Ini bagaimana, Pak?
Negara kita ini negara hukum kan?
Nah, kita membuat instrumen untuk pil.
Pres pileg ini ada kan?
Kan sudah ada semua jalurnya.
Kalau kamu ada proses yang bermasalah di KPU.
Kalau ada yang bermasalah pelanggaran-pelanggaran,
Bawaslu ini bisa nanti tindak lanjutnya kepada penyidangan.
Kalau ada perselisihan jumlah suara, MK.
Nah, saya kan udah merasa.
Dua kali dipanggil Bawaslu, dilaporin.
Saya udah umur 72 gini interogasi 1 jam kan udah enak juga.
Ya saya harus jelasin semua.
Tapi itulah negara.
Jadi kalau kita ini memang betul-betul seorang yang berjiwa.
Atau berpikir untuk kepentingan nasional.
Patuhin dong aturan ini.
Yang bikin aturan siapa?
Kan rame-rame juga.
Kan parlemen juga, parlemen kan representasi dari kita semua.
Nah, dibuatlah barang ini.
Jadi kalau kita nggak patuhin, siapa yang kita patuhin?
Dia bilang ada yang banyak masalahnya.
Banyak kecil itu kan yang tahu kan Bawaslu.
Kau boleh aja laporin semua.
Lah Bawaslu nanti yang akan menilai.
Jangan terus mengklaim, wah ini sudah masif, terstruktur segala macam.
Saya kadang-kadang lihat nih orang.
Goblok atau benar gitu loh.
Jadi sebenarnya ayo kita lihat jernih.
Apalagi yang merasa intelektual itu.
Pakai datamu, perang data gitu loh.
Jangan perang kuat-kuatan, marah-marahan.
Tidak perlu marah-marahan.
Tunjukin, nanti data ini, liatin.
Kalau kamu benar ya harus dibilang benar.
Tapi kalau kamu salah, kamu harus bilang ya kami salah.
Ada informasi beredar kemungkinan reshuffle.
Usai Lebaran, apakah untuk memastikan tensi politik lebih dinamis,
Akan melibatkan.
Sisi lawan untuk masuk ke dalam kabinet.